Sementara masih dikumpulkan.
Mungkin sore ini akan jelas jumlahnya.
Berapa akan disampaikan.
Media, teman-teman media nanti.
Jadi masuk bantuan.
Kesehatan juga personil.
Untuk evakuasi di sana sudah siapkan.